Oke, Mama bakalan nyapu dan ngepel buat anak kesayangan Mama yang tercinta ini.
Tapi kamu yang bersihin kamar mandi ya.
Yaudah yuk masuk.
Eh, tunggu situ.
Mama mau ambil pel sama sapu dulu.
Kamu cari sikat kamar mandi.
Idih, sekat kamar mandi.
Mending video call sama Mas B deh.
Aduh, ini rumah bener-bener ya.
bisa mulai antsi
Tumben lu gak lari. Punya nyali gede lu sekarang.
Yoi dong. Gue sengaja nunggu lu di sini.
Gue mau nantangin kalian fight.
Satu lawan satu. Berani gak lu?
Lo mau cari matian? Lu jangan ngeremehin gue.
Eh, kenalin nih gua Ian bin Yan Yan, anak Betawi asli.
Ya, gue udah diwarisin guru silat sama engkong gua nih.
Oke, gue juga penasaran sama ilmu silat lo.
Urusan kita belum selesai.
Ah, malah kabur padahal pengen tak dus, dus, dus.
Samperin.
Yan.
Papi tidak butuh penjelasan kamu.
Karena apa pun alasannya, kamu tidak boleh melakukan tindakan seperti itu.
Adriana adalah ibu kamu yang harus kamu hormati.
Kamu tidak boleh kurang ajar sama dia.
Kamu harus hormat sama dia.
Apa kamu mau jadi anak durhaka?
Hah?
ya tuhan ayah
kunnen yang bohong lu dafas

aku punya si perempuan mah hugh
ke orang tinggi orang seluruh lu baru

Mama, mama, mama, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu deh.
Ini yang bener aja mama nyuruh aku tinggal di sini, Ma.
Ma, dari aku jalan ke sini aja tuh gangnya sempit banget.
Terus kotor, jorok, banyak nyamuk, banyak lalat.
Mobil diparkir di ujung sana.
Emak nanti kalau misalnya orang kampung di sini.
Sirik atau apa, nanti mobilnya Adriana tuh dibaret-baretin.
Gimana? Mama yang bener aja kalau pilih rumah jangan di sini juga dong.
Udah deh, kamu itu nurut aja sama mama.
Gak usah pakai banyak bawel.
Mama udah pilihin yang paling baik.
Kebiasaan tinggal di kampung makanya enak.
Kan berasa di desa.
Mama, Ma jangan.
Ma yang bener dong, Ma. Ini gangnya sepi banget.
Ini jalanan nggak bisa rata apa ya?
Tuh, mama sendiri susah buka pintunya apalagi Adriana, Ma.
Mama udah siapin kontrakan rumah petak yang nyaman ini untuk satu bulan.
Sorry, Adriana gak dengar.
Ulangi sekali lagi.
Kontrakan rumah petak 1 bulan.
Rumah petak 1 bulan.
Mama super duper baik membiarkan Adriana tinggal di rumah petak satu bulan, Ma, yang super duper bau.
Dan enggak banget.
Ma, Adriana udah begitu baik sama Mama.
Bilang sama Mas B untuk cari rumah yang nyaman buat Dio dan Mama.

Balasan mamaku tersayang ini buat anaknya yang tercinta?
Membiarkan anaknya untuk tinggal di rumah petak 1 bulan.
Segala sesuatu itu butuh pengorbanan.
Mau enaknya aja nih anak.
Mama, itu kata-kata yang salah.
Adriana sudah cukup berkorban untuk Mama.
Untuk mama loh. Adriana sudah membiarkan.
Adriana menikah dengan om-om, yaitu Mas B yang gak Adriana cintai itu, Ma.
Ya, itu udah berkorban satu.
Terus kedua, Adriana berkorban juga untuk cintanya Adriana ke Boy.
Dan Adriana sampai putus.
Itu berkorban juga.
Itu pengorbanan juga.
Dan sekarang Adriana juga harus berkorban buat mama juga.
Biar dapat rumah lagi.
Adriana harus tinggal di rumah petak yang.
Pusing pala Cinderella.
Bukannya kamu sendiri ya yang pengen pindah dari rumah itu?
Supaya kamu bebas ketemu sama Boy.
Jadi kapan aja kamu bisa deketin Boy.
Biar Boy nggak tahu kalau kamu ternyata nikah sama papanya Reva.
Tapi masalahnya Mas B juga gak akan mau datang ke rumah ini, Ma.
Eh, jangan sedih.
Itu bagus dong buat kamu.
Jadi makin bebas.
Lagian kalau kamu pengen ketemu sama Pak B yang suami kesayangan kamu itu.
Kamu bisa kan janjian di kantor atau di rumah mama.
Aduh, mikir dong.
Udah sekarang mendingan kamu video call tuh Pak B.
Liatin rumah kontrakan baru yang terindah dan nyaman ini.
Pasti dia makin gak tega, Adriana.
Dan mama yakin juga.
Dia pasti akan lebih marah sama anak kesayangannya yang bernama Reva itu.
Terus kalau enggak, dia bakalan cepet pulang.
Kamu sih gak mau nurut sama mama.
Ya udah kalau gitu mama masuk duluan.
Karena Adriana super duper gak akan mau masuk.
Kalau itu belum disapu dan dipel.
Mama nyapu dan ngepel dulu deh.
Mama bakalan nyapu dan ngepel buat anak kesayangan mama yang tercinta ini.
Tapi kamu yang bersihin kamar mandi ya.
Yaudah yuk masuk.
Eh, tunggu situ.
Mama mau ambil pel sama sapu dulu.
Kamu cari sikat kamar mandi.
Idih, sekat kamar mandi.
Mending video call sama Mas B deh.
Aduh, ini rumah bener-bener ya.
Kamu di mana, Adriana?
Aku tinggal di rumah kosan yang cuma sepetak ini, Mas.
Mas bisa lihat sendiri kan di belakang tuh.
Ampun, Adriana.
Kalau kamu mau ngontrak, cari kontrakan yang bagus lah.
Banyak kan yang kayak gitu, yang bagus, yang lebih bagus lah.
Daripada yang Mas lihat dari video.

Pertama.